Puluhan ribu buruh dan pekerja berencana melakukan aksi demo di pusat ibu kota.
Untuk menyampaikan tuntutan mereka kepada pemerintah pada hari ini.
Selasa 1 September 2015.
Kami dari FSPMI yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Di mana massa kami yang akan datang ke Bundaran HI ini.
Kurang lebih 50 ribuan.
Polda Metro Jaya telah mempersiapkan langkah antisipasi.
Dalam menghadapi aksi demo ini?
Pengalihan arus lalu lintas akan diberlakukan di sejumlah titik.
Yang mengarah ke pusat konsentrasi massa di Bundaran HI dan Istana Merdeka.
Seperti di sepanjang Jalan Sudirman dan MH Thamrin.
Dari Patung Kuda kita akan long march menuju istana.
Dan di sana kita akan menyuarakan tuntutan kita.
Ada 10 tuntutan.
Salah satunya adalah tentang turunkan harga.
Dan kenaikan BBM.
Kemudian berikutnya juga ada bagaimana kita menghindari.
Sehingga kita konsen pada.
Yang berakibat pada terpuruknya.
Perekonomian di Indonesia.
Kepala Kepolisian RI.
Jenderal Badrodin Haiti mengungkapkan,
Sebanyak 11.000 personil gabungan akan dikerahkan.
Untuk mengamankan demonstrasi buruh.
Mayoritas berasal dari
Dibantu oleh petugas.
Dari Komando Daerah Militer Jaya.
Dan Satuan Polisi Pamong Praja.
Rencananya puluhan ribu buruh dan pekerja.
Akan berkumpul di Bundaran HI.
Kemudian mereka akan bergerak menuju
Patung kuda Arjuna Wiwaha.
Di Jalan Silang Medan Merdeka Barat.
Dilanjutkan mereka akan berorasi.
Di depan Istana Merdeka.
Kemudian mereka akan menuju
Kantor Kementerian Ketenagakerjaan.
Dan Kementerian Kesehatan.
Rani Utami, CNN Indonesia.